Komang Budiani dan Putu Swandewi, dua bidan yang bekerja pada yayasan di Dusun Munti Gunung
Karangasem, Bali, setiap hari harus melalui jalur berliku dan menanjak menuju salah satu kelompok
Masyarakat di Dusun Munti Gunung Karangasem. Keduanya menuju wilayah Cangkeng, sebuah kelompok
Masyarakat yang terletak di atas bukit Dusun Munti Gunung Karangasem yang berjarak sekitar
Km dari pusat pelayanan kesehatan terdekat di Dusun Munti Gunung. Sesekali keduanya harus
Berhenti lantaran motor mereka terselip bebatuan saat hendak menaiki tanjakan. Kurang lebih
Menit keduanya tiba di lokasi Cubang, sebuah tempat penampungan air yang dijadikan sebagai
Balai Banjar sederhana atau tempat berkumpul warga. Di tempat ini, Bidan Dewi dan Bidan Komang.
Memberikan edukasi dan layanan kesehatan kepada warga. Saya lihat di lapangan.
Banyak ya yang masih kesehatan masih kurang. Dari pemeriksaan ibu hamil aja, ibu hamil selama 9
Bulan nggak pernah periksa, terus melahirkan di rumah, coba dibayangkan. Saya merasakan sendiri.
Saya loh orang Munti, orang kesehatan, seperti itu. Saya harus bisa juga membantu mereka untuk melayani.
Kesehatan, membantu mereka untuk bisa terpenuhi kesehatannya. Oh, yang dari dulu sih dari pertama.
Saya ke sini sampai saat ini banyak perubahan ya. Termasuk pertama itu dari ibu-ibunya, ibu hamil yang.
Dulu, karena kita kan khusus untuk kesehatan ibu dan anak ya. Itu ibu hamilnya yang dulu sebelum kita.
Ada di sini banyak yang melahirkan di rumah. Terus sekarang setelah ini adanya edukasi dari kami juga.
Terus udah lumayan, ini mau melahirkan di fasilitas kesehatan.
Cangkeng adalah salah satu kelompok dari 36 kelompok warga di Dusun Munti Gunung Karangasem.
Lokasi ke masing-masing kelompok terpisah oleh perbukitan tinggi serta ngarai yang terjal dan
Dalam. Cubang air yang dijadikan sebagai balai banjar sederhana oleh masyarakat di setiap kelompok.
Ini menjadi satu-satunya lokasi berkumpul warga usai melakukan pekerjaan di rumah masing-masing.
Balai Banjar di Bali umumnya berada di satu dusun. Namun lantaran Dusun Munti Gunung memiliki
Kelompok masyarakat yang tersebar di daerah terpencil, masing-masing.
Kelompok masyarakat sepakat membuat balai banjar sederhana yang berlokasi di cubang air yang ada.
Di masing-masing kelompok. Di tempat ini, setiap waktu luang dimanfaatkan para ibu membawa anak-anak.
Mereka mengerjakan berbagai aktivitas, mulai dari menganyam kerajinan hingga membuat perangkat untuk
Kebutuhan upacara. Di bawah naungan yayasan non-pemerintah sejak tahun 2015 hingga saat ini.
Bidan Dewi dan Bidang Komang telah mendatangi kelompok-kelompok masyarakat di Dusun Munti, Gunung Karangasem.
Kebiasaan berkumpul warga di Cubang atau Balai Banjar sederhana ini menjadi sasaran bidang yayasan.
Mengedukasi dan memberi pelayanan kesehatan kepada masyarakat. Bahkan masyarakat juga dikenalkan dengan
Tanaman-tanaman obat yang umumnya ada di sekitar lingkungan rumah yang ternyata dapat dimanfaatkan.
Untuk membantu masalah kesehatan. Sebagai mitra Posyandu Desa, Bidan Yayasan memegang peranan.
Menjadi penyuluh kesehatan di tempat yang sulit terjangkau.
Untuk mempermudah komunikasi pada masing-masing kelompok, dibentuk kader atau perwakilan agar
Jika terjadi permasalahan kesehatan dapat segera diatasi. Menurut saya, saya merasa terbantu sekali.
Karena adanya ini bidan Dewi dan bidan Ibu Komang Udiani untuk berkenan dia.
Membantu di masyarakat Munti Gunung kelompok Cangkang ini karena dulu begitu tertinggalnya.
Kelompok cangkeng tanpa adanya yang dorongan-dorongan dari kesehatan itu. Pertama kali saya ikut jadi.
Kader karena pengen tahu, pengen nambah pengalaman. Karena dulu di sini tidak ada yang apa tuh namanya.
Ada ibu yang melahirkan di rumah sakit, nggak ada. Semuanya itu melahirkan di rumah. Nggak ada yang namanya.
Itu timbang berat badan atau imunisasi. Pemberdayaan masyarakat melalui pendekatan sosial budaya di
Dusun Muntikunung Karangasem mendapat dukungan pihak desa yang menaungi Dusun Muntikunung. Program makan tambahan PMT. Nah, namun ternyata
Setelah kita ketahui mengapa teman kita di yayasan harus bantu juga, ternyata yang terpenting di sana.
Adalah bagaimana membuat akses kepada masyarakat. Tidak ada masyarakat yang terisolir.
Nah, karena pada saat masyarakat terbuka aksesnya semua, saya yakin.
Pelayanan kita dari desa dan dengan posyandunya akan bisa sampai ke pelosok dan masyarakat pun.
Dengan hati nuraninya saya yakin tidak ada masyarakat yang berpikir saya punya anak harus.
Sakit nggak? Semua masyarakat berpikirnya adalah saya punya anak harus sehat. Beragam.
Adat dan budaya tidak menjadi halangan tercapainya program pemerintah. Pendekatan
Sosial dan budaya di masyarakat untuk memberikan pemahaman upaya kesehatan ibu dan anak.
Setidaknya dapat menekan angka stunting dan gizi kurang di Indonesia. Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Karangasem, Bali.